Sama Karin dan Sisi untuk cari bukti kalau Roman itu tidak
Bersalah. Biar hukuman skorsingnya Roman itu dicabut. Terus tante izinin? Iya, tante juga tadi ngelarang Wulan, tapi Wulan tetap mau pergi karena menurut Wulan, Roman itu nggak bersalah, Devon. Gak salah gimana, Tante? Jelas, jelas Roman itu salah, salah banget.
Ngapain juga Wulan ngebelain dia?
Wulan ke mana sekarang?
Ini aku bawain bubur buat kamu.
Begini nih enaknya punya pacar.
Kalau sakit ada yang ngurusin.
Semoga aja Wulan baik-baik aja ya.
Bisa habis aku dimarahin Mas Andika.
Kamu sama Wulan itu ada di mana?
Kok belum pulang juga sih?
Kebetulan Wulan lagi ngerjain tugas kelompok sama temennya.
Karena tugasnya harus dikumpulin besok.
Kok pakai tugas kelompok segala dulu?
Kan Wulan itu belum sembuh benar.
Sama siapa teman-temannya?
Temennya namanya Karin sama Sisi, Mas.
Kamu mengenai hasil labnya Wulan.
Alhamdulillah semuanya baik-baik aja, Mas.
Nggak ada yang mengkhawatirkan dan membahayakan.
Jadi kamu gak usah khawatir berlebihan gitu ya.
Ya sudah kalau begitu.
Jam 7 malam.
Sudah harus sampai di rumah ya.
Mereka mau kerjain tugas.
Kelompok dulu sama teman-teman.
Ada siapa ya tadi namanya?
Karin, ada si.
Apalah itu siap.
Karin sama Sukasi kan bukan teman sekelas gue.
Devon pamit pulang dulu ya.
Devon, terima kasih ya.
Tadi udah temenin Om di sekolahan.
Kamu hati-hati di jalan.
Gue harus telepon Tante Tiana.
Bohong kan soal kerja kelompoknya Wulan?
Ya jelas tante bohong lah.
Pertama ya, Tante.
Wulan, nggak ada tugas yang harus dikumpulin besok.
Sisi dan Karin itu bukan teman sekelas kita.
Jadi kerja kelompok apaan?
Aku gak akan bilang ke Om Andika soal kebohongan tante ini.
Karena tante itu tante aku.
Tapi cepet tante bilang sama aku sekarang.
Tante akan cerita yang sejujur-jujurnya sama kamu.
Wulan itu lagi pergi sama Karin dan Sisi.
Untuk cari bukti kalau Roman itu tidak bersalah.
Biar hukuman skorsingnya Roman itu dicabut.
Tante juga tadi ngelarang Wulan, tapi Wulan tetap mau pergi.
Karena menurut Wulan, Roman itu gak bersalah, Devon.
Gak salah gimana, Tante? Jelas, jelas Roman itu salah, salah banget.
Ngapain juga Wulan ngebelain dia?
Wulan ke mana sekarang?
Ke rumahnya Roman?
Tante juga gak tahu deh, Fon.
Udah, Tante gak usah bohong.
Cepat Tante bilang sama aku, Wulan ke mana?
Loh, loh, loh. Kamu kok jadi marah-marah sama tante gini sih?
Tante itu emang gak tahu sekarang Wulan ada di mana.
Kalau tante tahu, tante pasti akan ngasih tahu kamu kok.
Oke, baik, Tante.
Kali ini aku maafin tante. Karena tante udah ngedukung Roman sama Wulan.
Tapi kalau ini terjadi lagi, aku nggak akan maafin Tante.
Pak, sekali lagi makasih ya udah jagain motor saya.
Ya, sama-sama, Mas. Hati-hati.
Halo, assalamualaikum, Pak.
Bikin ulah apa kau di Jakarta?
Roman, baru saja beberapa hari kau balik Jakarta.
Sudah ada masalah kau buat.
Pak, tolong dengarkan aku dulu.
Ini semua tuh cuma salah paham.
Tak perlu kau membela diri.
Tak usahlah buat-buat alasan.
Mau bicara apa lagi kau?
Kau mau bilang gurumu itu berbohong, begitu?
Bapak kirim kau ke Jakarta untuk sekolah.
Supaya kau jadi orang.
Tapi kau malah lempar kotoran ke muka bapak kau ini.
Kau mau bapak kau ini stroke?
Atau kau ingin jantung Bapak berhenti?
Pak, astagfirullahalazim, Pak.
Kalau kau memang sayang sama bapak.
Jangan kau bikin masalah.
Tak perlu kau urus perempuan-perempuan itu di Jakarta.
Kau belajar saja yang rajin.
Kalau kau buat masalah lagi.
Sama saja dengan kau mau membunuh bapak pelan-pelan.
Tapi Bapak akan mati juga nanti.
Janganlah bicara kasar begitu pada anak kita, Roman.
Cobalah bisakan sedikit.
Sedikit manis pada Roman.
Dia.
Ada saja kau.
Masakan kau hari ini yang terlalu pedas.
Sampai keluar air.
Mataku. Ya.
Mulut kau memang kasar.
Kau sungguh sayang pada Roman.
Kau juga perhatian pada Roman.
Kau khawatir pada Roman.
kau khawatir pada romain
Aku tahu itu.
Kau tak bisa tutup-tutupi.
Ku ingin terbang ke langit itu.
Menggapai bintang nan cemerlang.
Untuk kupersembahkan pada bapak.
Aku.
Ku mau menyelami samudra.
Aku.
Mendapatkan mutiara nan berkilau.
Untuk kumahkotakan padamu.
Mamaku. Namun.
Yang kudapat hanyalah pecahan kaca.
Yang merobek harapan Bapak menjadi luka.
Yang menghancurkan mimpi Mama.
Sampai jumpa lagi.